CNN Indonesia, internet dan media sosial menjadi ruang bagi teroris, di mana konten-konten terkait dengan paham radikal dan terorisme bertambah. Media sosial pun menjadi wadah teroris.
Untuk menyebarkan propaganda, menjaring pengikut baru atau menebar ketakutan dengan gambar ataupun video yang mengerikan.
Media sosial juga menjadi media belajar tentang cara pembuatan bom untuk melancarkan aksi teror. Media sosial bagi kelompok teroris di Indonesia.
Menjadi ruang gerak melancarkan serangan teror.
Media sosial bukan hanya untuk membangun jaringan.
Ataupun menyebarkan paham.
Melainkan juga dimanfaatkan sebagai media belajar.
Salah satu contoh yang terdekat adalah
Yang diketahui belajar merakit bom.
Secara otodidak alias melalui internet dan YouTube.
Saat meninjau langsung lokasi ledakan bom.
Bunuh diri di pintu masuk Mapolrestabes Surabaya.
Pada Senin sore, Kapolri menegaskan.
Berdasarkan hasil investigasi,
Metode perekrutan jaringan bom bunuh diri.
Yang menamakan dirinya Jamaah Ansharut Daulah.
Atau JAD Sel Surabaya dilakukan secara online.
Menurut Kapolri, metode pembuatan bom
Yang digunakan untuk aksi teror di Surabaya.
Juga dilakukan secara online.
Bagaimana penanganan media sosial?
Karena banyak sekali sekarang online training.
Radikal dan lain-lainnya yang masuk.
Yang membuat pemahaman mereka menjadi berubah.
Dan cara membuat bom lain-lain.
Ini medsos ini nanti salah satunya mungkin.
Melalui mekanisme MOU dan provider.
Bahkan bila perlu digunakan juga.
Kemungkinan aturan-aturan khusus.
Mengenai masalah medsos ini.
Mereka banyak belajar dari online.
Cara membuat TATP juga online juga ada.
Sementara yang kita deteksi mereka membuatnya online.
Telegram, dan Facebook.
Disebut-sebut sebagai media sosial.
Yang paling banyak digunakan teroris.
Tidak hanya di Indonesia.
namun juga di dunia.
Dikutip dari detik.com,
Penyebaran konten radikal dan terorisme.
Menjadi salah satu alasan Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Memblokir Telegram beberapa waktu lalu.
Penyalahgunaan Telegram oleh teroris.
Antara lain digunakan untuk menyebarkan
Paham radikal dan takfiri.
Seperti mengkafirkan orang atau kelompok yang tidak
Paham dengan mereka.
Penyebaran propaganda ISIS.
Penyebaran teknik membuat bahan peledak.
Sarana komunikasi menyebarkan paham.
Penyebaran perintah untuk melaksanakan aksi teror.
Termasuk teknik dan sasarannya.
Serta penyebaran teknik lain.
Untuk mendukung aksi teror.
Berdasarkan siaran pers Kominfo,
Beberapa penyelenggara yang telah menurunkan konten.
Terkait radikalisme dan terorisme di platform adalah:
Telegram sebanyak 287 konten.
Facebook dan Instagram dari 450 aduan.
Telah menurunkan sekitar 300 konten.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Mereka untuk memindai siapa yang potensial untuk direkrut.
Dari statement misalnya ke apa rasa tidak suka terhadap situasi.
Dan itu dijadikan bahan untuk mengolah anak muda tersebut untuk kemudian direkrut.
Nah, itu di 2015, 3 tahun lalu.
Nah, kalau yang sekarang kalau saya melihatnya.
Jadi ada perkembangan dari tindakan terorisme di media sosial.
Yang pertama kita melihat aksi terornya itu sendiri.
Aksi teror itu sendiri misalnya tadi ditunjukkan dengan apa penyebaran paham propaganda terorisme.
Ideologi dan ini.
Tapi juga sekarang dipakai juga sebagai sebuah sarana untuk melancarkan penyebaran teror itu.
Dengan memuat secara live streaming misalnya.
Tindakan brutalnya gitu ya.
Apa yang dilakukan di Makobrimob disiarkan secara langsung.
Jadi itu untuk menunjukkan bahwa media sosial sekarang dipakai menjadi sarana alat.
Untuk alat teroris itu sendiri.
Lalu yang kedua, yang disebut dengan hasutan untuk terorisme itu berkembang.
Di mana orang sekarang menggunakan media sosial diajak untuk ayo memberi respon.
Kami sudah melakukan ini.
Itu kan menjadi sebuah ajakan untuk mengundang.
Semacam pancingan juga.
Kepada sel-sel yang lain untuk bergerak.
Artinya itu sudah dua aspek.
Dan aspek yang ketiga sekarang yang kelihatannya sangat kental adalah.
Di tengah situasi Indonesia yang sedang berduka.
Tiba-tiba banyak orang yang memberi dukungan terhadap aksi terorisme.
Bentuknya seperti apa?
Wah, itu sudah berhasil menghancurkan ini. Ah.
Atau misalnya mengatakan akan yang meninggal cuma 3 orang ini.
Apalah dibandingkan dengan korban yang sekian banyak di luar sana.
Itu artinya berarti sebetulnya dalam kacamata misalnya.
Melihatnya persoalan terorisme di sosial media ini makin lama-lama makin meluas.
Artinya sekarang kita bukan hanya bicara.
Tentang para pelakunya.
Tetapi juga kita bicara tentang para pendukungnya.
Artinya mereka berhasil bukan saja mengembangkan sel sel yang aktif.
Tetapi juga paham paham ini sudah tersebar ke banyak pihak.
Dan kelihatannya ini memang sangat sangat apa ya, luar biasa kalau saya melihatnya.
Kalau kemarin misalnya secara aktif yang terjadi di Makobrimob.
Misalnya kita temukan koordinasi koordinasi itu dilakukan lewat WhatsApp gitu ya.
Di mana di situ dikatakan bahwa ini.
Di depan saya ada polisi nih, enaknya diapain? Dibunuh aja.
Jadi udah ada hasutan atau ajakan melakukan terorisme.
Yang berasal dari para pendukung yang kemudian menjadi masuk.
Tergerak pada situasi yang terjadi di Indonesia belakangan ini.
Oke, polanya mereka selalu berkomunikasi melalui media sosial.
Anda mengamati polanya seperti apa?
Ketika dulu mungkin media sosial tidak.
Tidak sebanyak sekarang atau tidak semasif sekarang gitu.
Tapi media sosial makanya mungkin lebih digunakan untuk perekrutan.
Atau misalnya menyebarkan paham, ideologi.
Ketimbang cara-cara lama seperti misalnya ceramah atau apa ya, secara lisan lah gitu.
Anda mengamati, SafeNet mengamati polanya seperti apa?
Kalau secara spesifik kita tidak melihat sebuah pola.
Tapi kita melihat yang disebut dengan pemanfaatan digital itu sendiri.
Misalnya tadi pola polanya mungkin untuk perekrutan kelihatan dari itu ya.
Bagaimana cara mereka merespon, anak muda yang merespon pada sebuah peristiwa.
Jadi kalau mereka melihat anak muda ini ternyata dia bisa kita rekrut nih.
Karena dia sepaham dengan kita. Nah, itu baru.
Mereka masuk lewat situ?
Masuk lewat situ. Jadi dipantau betul.
Justru malah kebalik ya, justru bukan hanya negara sebetulnya yang memantau terorisme.
Terorisme justru.
Sebetulnya memantau anak-anak muda dan masyarakat Indonesia.
Jadi itu dipakai sebagai sebuah sarana untuk.
Itu bagaimana akhirnya mereka merekrut anggota-anggota baru?
Anggota-anggota baru di luar dari yang jaringan yang mereka biasanya ada.
Lalu kemudian kalau saya melihatnya bahwa sekarang dengan makin mengkristalnya misalnya politik identitas.
Di mana menumbuhkan intoleransi itu menjadi sebuah ladang subur pembenaran terhadap aksi terorisme.
Sebetulnya ini kan tidak berkaitan.
Tetapi karena media sosial kita belakangan ini dijadikan cara untuk menajamkan politik identitas.
Perbedaan itu harus disikapi dengan permusuhan misalnya.
Atau perbedaan itu harus menghilangkan satu pihak yang berbeda.
Itu menjadi sebuah ladang subur dari terorisme.
Ketika aksi teror terjadi, yang terjadi bukan serentak misalnya seluruh masyarakat Indonesia merespon itu sebagai sebuah hal yang buruk.
Tapi malah itu misalnya muncul sentimen positif.
Dari para orang yang sudah termakan dengan intoleransi ini.
Kenapa akhirnya ketika anak muda mungkin menjadi salah satu target atau sasaran utama mereka begitu ya untuk perekrutan anggota baru.
Pertanyaannya, kenapa mereka mudah dengan mudahnya terpapar paham radikal?
Padahal kan kalau misalnya kita lihat komunikasinya lewat media sosial, misalnya lewat Twitter, tidak ada komunikasi secara langsung ketemu atau apalah ya.
Kita akan jawab, kita akan tahan dulu Mas Damar.
Kita akan jeda, CNN Indonesia Breaking News akan kembali.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.
Mas Damar menyambung pertanyaan saya sebelum jeda.
Bagaimana akhirnya orang-orang baru ini, anak-anak muda ini bisa terpapar dengan mudahnya terpapar paham radikal.
Kalau misalnya kita lihat kan ya hanya sebatas media sosial, tidak bertemu atau bertatap muka langsung.
Bagaimana mereka bisa kena doktrin ini?
Justru yang kita harus pahami, media sosial itu lebih emosional.
Dia menampung rasa pikiran kita atau emosi kita secara itu outletnya.
Jadi ketika ada ditemukan misalnya anak muda yang men-share sebuah video yang memang dibuat oleh kelompok teroris ya.
Dan kemudian memberi komen bahwa dia tergerak hatinya melihat ketidakadilan.
Itu menjadi sebuah tangkapan oleh para perekrut sebagai sebuah anak ini berarti potensi untuk diajak, paling tidak diajak ngobrol.
Lalu kemudian mereka mengirimkan pesan secara private.
Misalnya lewat kalau di Facebook lewat Messenger atau kalau di Twitter lewat DM gitu, direct message.
Dan itu kemudian proses itu sebetulnya yang terjadi menggantikan proses-proses yang sebelumnya kita kenal.
Misalnya mereka ditutor secara personal lewat pertemuan.
Nah, ini sekarang digantikan dengan media sosial.
Jadi semakin banyak kita komentar juga justru semakin membuat mereka senang.
Yang diharapkan mereka dengan media sosial adalah kalau orang men-share konten-konten yang berbau terorisme itu justru membuat mereka sangat senang.
Karena mereka mengerti artinya, oh makin banyak orang yang kemudian gampang digerakkan oleh konten-konten media sosial yang.
Mereka produksi. Oke, konten-konten negatif, konten-konten berbau atau berisikan paham radikal, terorisme, ideologi-ideologi yang tidak benar atau tidak baik.
Ini kan bug virus ya.
Virus mati satu, tumbuh seribu juga gitu.
Sekali dipangkas bukan berarti langsung hilang gitu semuanya, justru bisa muncul ribuan-ribuan atau bahkan lebih gitu.
Lalu bagaimana menangkalnya? Kita juga akan bergabung melalui sambungan telepon bersama saya malam hari ini.
Ada Pak Henry Subiakto, staf ahli Menkominfo.
Pak Henry, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Iya, Pak Henry, di studio bersama saya juga ada Mas Damar.
Jadi mungkin nanti kalau Mas Damar mau komentar atau mau bertanya dengan Pak Henry juga silakan.
Ini pertanyaannya, Pak Henry, seberapa banyak temuan dari Kominfo terhadap konten-konten yang berisikan paham radikal, terorisme, konten-konten negatif di media sosial?
Beberapa hari lalu kita baca siaran persnya bahwa Kominfo juga sudah.
Menurunkan di beberapa platform digital, di beberapa media sosial.
Ya, memang Kominfo itu melakukan upaya-upaya mengurangi konten-konten yang sifatnya radikal di media sosial.
Kemarin kita men-take down sekitar 280 akun di Telegram.
Memang kontennya dipakai untuk menyebarkan terkait dengan radikalisme dan terorisme itu.
Kemudian ada juga 450 akun di Facebook ya, dan 250 di YouTube.
Juga di Twitter.
Memang ini memang Kominfo tidak bisa sendirian mengkais dengan mesin drone-nya, tapi juga masukan dari masyarakat.
Karena masukan masyarakat itu yang paling penting.
Karena
karena kan dinasur
Sekali namanya media sosial itu.
Nanti muncul lagi dan sebagainya.
Kadang-kadang seperti itu.
Mereka memang main hit and run.
Tapi memang benar apa yang disinyalir bahwa media sosial itu menjadi semacam wahana yang menyemai bibit-bibit radikalisme ada di situ.
Itu memang ada.
Dimulai dengan memunculkan.
Menimbulkan rasa kebencian, rasa tidak puas begitu.
Terutama kepada negara.
Mereka membenci, diajak untuk membenci negara.
Diajak tidak puas dengan keadaan sampai marah.
Dan akhirnya apa yang terjadi?
Mereka ini di media sosial memang tahapan-tahapan pertamanya adalah yang penting tidak suka dulu dengan negara.
Tapi lama kelamaan dia yang sudah memulai ada.
mereka memulai memilih
Karena orang-orang atau anak-anak muda yang sudah kelihatan seperti itu, betul.
Itu biasanya lalu dia akan dikirimi konten-konten atau diajak masuk ke konten-konten yang sifatnya lebih private, lebih personal, tapi indoktrinasi.
Misalnya yang dibuat oleh teman-teman, oleh orang-orang ISIS itu ada Milah Ibrahim.
Satu yang ketangkap di Makobrimob ya, yang perempuan.
Menyerang Brimob itu dia mengaku Nur Azizah itu memang dia belajar tentang agama.
Tentang prinsip-prinsip terorisme itu dari Mila Ibrahim.
Tapi ada juga dari Al-Fatihin.
Dan banyak situs-situsnya banyak sekali apa ini yang dibuat oleh ISIS ini.
Termasuk yang menggunakan bahasa Indonesia.
Al-Fatihah itu menggunakan bahasa Indonesia.
Nah, ini yang kita juga awasi, termasuk akunnya kita blokir gitu.
Oke, Pak Henry, mati satu tumbuh seribu.
Kemudian pertanyaannya seberapa susah ini untuk menangkal paham-paham radikal?
Kemudian terorisme yang beredar di media sosial.
Kalau kita lihat kan kalau misalnya semakin banyak.
Artinya sekarang kita masuk dalam keadaan darurat penyebaran paham radikal atau terorisme di media sosial.
Ini paham radikal ini menjadi lebih mudah masuk ke Indonesia.
Karena di Indonesia ada persoalan politik, pembelahan politik.
Di mana satu belahan politik yang lain itu juga memiliki kesamaan kesamaan.
Misalnya sama-sama tidak suka dengan negara, dengan polisi misalnya.
Sama-sama tidak suka dengan polisi.
Polisi kan simbol negara.
Walaupun yang satu sebenarnya lebih ke pemerintah.
Tapi polisi dianggap sebagai bagian dari.
Simbol negara yang bermasalah.
Jadi intinya mereka menganggap bahwa ini tidak benar.
Ini tidak adil.
Sistem ini salah.
Nah, itu nanti udah masuk dia.
Kalau sudah mulai sistem ini salah.
Sistem ini sistem yang iblis misalnya begitu.
Maka lalu dia masuk.
Sudah masuk ke ranah radikalisme.
Nah, memang dimulai dengan kebencian-kebencian kepada simbol-simbol negara.
Tapi lama kelamaan dalam tahapan tertentu.
Bisa masuk kepada tadi.
Paham bahwa apa ini dia diperbolehkan ketika sudah masuk ke internalisasi ayat-ayat dan sebagainya.
Diperbolehkan untuk menyerang.
Kalau kita pernah baca di medianya Al-Fatihin itu jelas itu bahwa menyerang non Muslim itu halal di Al-Fatihin itu.
Tidak mengharuskan begini.
Tidak mengharuskan bahwa yang diserang harus militer seperti di Palestina dengan Israel.
Di dalam Islam menurut Al-Fatihin itu tidak mengenal yang namanya sipil dan militer, yang ada cuma kafir dan beriman.
Itu yang dimasukkan, didoktrinkan terus.
Akhirnya yang terjadi seperti yang kasus-kasus seperti sekarang.
Mas Damar ada mau pertanyaan untuk Pak Henry?
Saya rasa tadi udah.
Jadi akarnya sebetulnya persoalannya adalah kebencian yang terus menerus dipupuk.
Dan kebencian yang terus-menerus dipupuk itu dia akan menyebar dengan sangat sangat subur kalau masyarakatnya juga terlena dan termakan oleh itu semua.
Apa pun mediumnya ya.
Kalau tadi disebutkan bahwa media sosial sebagai medium untuk menyebarkan zaman sekarang.
Tapi kan zaman dulu ketika tidak ada media sosial itu pun terjadi.
Artinya sebetulnya tidak bisa serta merta kemudian kita mengatakan.
Media sosialnya sebetulnya yang menjadi menyuburkan itu semua.
Akar permasalahannya adalah memang ada kelompok yang memang menanamkan kebencian itu secara radikal.
Dan itu dimunculkan dengan ayo kita hilangkan atau kita paksakan ini untuk menyerang seseorang atau kemudian menyerang sebuah kelompok dengan tujuan ketakutan.
Jadi kalau saya melihatnya.
Kalau sekarang misalnya Kominfo sekarang berupaya untuk men take down.
Itu tidak serta merta menghentikan kebenciannya.
Karena kan dia tidak memadamkan sebetulnya.
Hanya memotong jalur kebenciannya tersebar lebih luas.
Pak Henry, terakhir, apakah langkah atau upaya solusi dari Kominfo untuk memutus penyebaran paham radikal ini ke depan?
Telegram, kemudian Facebook, kabarnya akan seperti apa.
Termasuk menjadi salah satu wadah berkomunikasi yang paling jelas dari teroris?
Pertama gini, Mbak.
kami menyadari bahwa radikal ini akan menjadi salah satu wadah berkomunikasi yang paling jelas dari teroris

Utamanya, independent variable-nya itu media sosial.
Pasti ada variabel-variabel lain termasuk pendidikan di sekolah atau pendidikan keagamaan yang bisa masuk.
Makanya ini kita menggandeng bukan hanya dengan media sosial saja.
Tapi juga literasi kepada semua pihak termasuk pendidikan agama.
Pendidikan di lingkungan lingkungan fisik dan sebagainya.

Sosial, Kominfo bekerja sama.
Dengan Facebook, bekerja sama.
Dengan Instagram selalu.
Membina komunikasi, yaitu apa?
Mereka harus ikut bertanggung jawab.
Yang sifatnya radikal.
Jadi kalau mereka
Itu nanti membiarkan, kita akan.
Regulasinya, Mbak, nanti kita denda.
Biasanya kapitalis itu paling takut didenda.
Baik, terima kasih Pak Henry Subiakto.
Sudah bergabung berbincang.
Bersama kami di Breaking News CNN.
Indonesia malam hari ini.
Mas Damar, kita kembali ke Mas Damar.
Saya punya data yang dilansir.
Atau Miami University pada
Kurang lebih 2016 yang lalu kita akan.
Lihat penelitiannya seperti apa, boleh.
Oke, ini bagaimana perkembangan
Sebagai wadah atau medium untuk
Penyebaran propaganda kita lihat.
Ini data dari Miami University.
Menggunakan medsos untuk propaganda.

Kemudian 90 ribu pesan.
Ini yang berseliweran di media sosial.
Dan ini pada tahun 2015.
Twitter juga menutup 125 ribu akun pro ISIS.
Sampai dengan 2003, kemudian kita
Grafis berikutnya kita buka.
Oke, ini adalah.
Terkait dengan bagaimana penyebaran.
Virus radikal dan terorisme.
Ini adalah data yang
Dilansir oleh Institute.

999 sebelum jauh sebelum ada keberadaan.
Facebook dan teman-temannya ya.
Di eranya atau zamannya Imam Samudra.
Kemudian berkembang lagi bagaimana.
Pada waktu itu, kemudian ada juga.
di dua ribu sepuluh sampai dengan dua ribu tiga puluh
Boleh sedikit komentarnya, Mas Damar.
Ya, jadi perkembangan teknologi itu.
Memang sedikit banyak.
ISIS ini atau teroris ya.
Karena itu memang.
Kan membantu mereka untuk bisa menyebarkan.
Paham secara lebih luas. Apalagi sekarang.
Kalau dengan media sosial yang cakupannya.
Bisa sampai ke seluruh dunia.
Itu bisa dipakai.
Mereka untuk paling tidak menyebarkan gagasan.
Bukan hanya di lingkup yang paling kecil.
Nah, dalam kepentingan perang global misalnya.
Dengan sekarang konteksnya adalah.
Di Asia Tenggara itu.
Kekuatan ini ingin muncul.
Jadi untuk memperlihatkan bahwa.
Oh, yang bisa melakukan teror itu.
Bukan cuma kelompok yang di Timur Tengah.
Tapi juga kelompok-kelompok yang ada di Asia Tenggara.
Dan itu digunakan betul.
Memang media sosial sebagai sebuah sarana.
Oh, ini sudah menyebar sampai ke sini.
Paling tidak para pendukungnya kelihatan.
Dan yang kemarin kan yang menarik kan sebetulnya bahwa.
Khusus di Indonesia.
jadi bukan hanya dua ribu tiga belas
Tapi sampai ke ada perkembangan-perkembangan baru.
Misalnya, ya itu tadi.
Bukan hanya sebagai sebuah sarana untuk menyebarkan gagasan.
Tetapi juga sarana untuk merekrut.
Atau sekarang menjadi.
Saling berkelindan dengan kelompok-kelompok yang intoleran untuk.
Untuk memberi basis.
Pada pembenaran pada apa yang mereka lakukan.
Jadi itu menurut saya.
Perkembangan-perkembangan terbaru yang.
Kita tidak lihat di tempat lain.
Tapi di Indonesia malah.
Malah apa didukung dengan situasi yang ada sekarang.
Oke, terakhir Mas Damar singkat.
Media sosial apa pun itu namanya platform digitalnya.
Digunakan untuk berkomentar.
Negara atau pemerintah dibiarkan terlalu dalam.
Misalnya untuk menyelami atau.
Menyisir paham-paham yang ada di.

Anda melihat ini akan menghambat privacy?

Di satu sisi gini.
Salah satu bayaran dari rasa aman adalah.
Biasanya kita melihat kegiatan keamanan.
Jadi orang meminta rasa bayaran dari rasa aman itu adalah.
Ditunjukkan dengan misalnya kebijakan kebijakan yang.
Memberikan, menjamin, memberikan rasa aman.
Salah satunya adalah misalnya melakukan.

Terhadap media sosial.
Tapi di satu sisi juga kita harus lihat bahwa.
Wiretapping itu adalah praktik yang sebetulnya bertentangan dengan.
Misalnya tadi privacy yang disebut dengan.
salah satu akar dari kebebasan berekspresi
salah satu akar dari kebebasan berekspresi
Kebebasan berekspresi.
Kebebasan berekspresi memang boleh dibatasi dengan.
Salah satu unsurnya adalah kalau dia.
Melanggar keamanan nasional.
Tapi itu tidak berarti semua orang kemudian di wiretapping.

Disadap gitu. Jadi.
Itu salah satu.
Apa yang harus kita cegah adalah.
Masuk ke ruang-ruang yang terlalu private gitu.
Kecuali pada kelompok-kelompok yang memang.
Sudah targeted sebagai kelompok-kelompok.
Yang melakukan teror. Tapi kalau
Kepada masyarakat secara umum saya rasa itu.
Lebih banyak ruginya daripada.
Baik, terima kasih Mas Damar Juniarto.
Karena kita waktunya sangat terbatas.
Pembahasan media sosial itu akan.
Panjang sebenarnya cakupannya.
Ini untuk perbincangan kita. Terima kasih, Mas Damar.
Sudah bergabung di Breaking News CNN Indonesia malam hari ini.
Berikutnya, salah satu cara penyebaran.
Teror adalah melalui konten negatif.
Di media sosial. Nah, saat ini.
Anda, kita semua dapat secara aktif.
Melaporkan konten-konten negatif.
Yang mungkin saja kita temukan.
Ke pihak berwajib. Kita lihat.
Berdasarkan ketentuan dari Kominfo.
Daftar konten negatif yaitu.
Yang terkait dengan hoax atau berita bohong.
Radikalisme atau terorisme.
Ujaran kebencian atau.
Sara, penipuan, narkoba, perjudian, serta
Phishing atau malware.
Kemudian berikutnya kalau kita semua menemukan.
Yang menyebar konten.
Negatif, si penyebar konten negatif.
Menyertakan screen capture. Jadi ada
Konten.id, aduan konten.
Atau juga bisa.
Langsung menghubungi di nomor berikut.
ada di delapan ratus sebelas sembilan ratus dua puluh dua
Anda juga bisa lapor lewat mention.
@aduankonten.
Dan @divhumas.